Ya, dalam kurun waktu 6 bulan terakhir sejumlah BUMN mengalami pergantian pemimpin dan terkait hal itu beberapa BUMN hingga saat ini ya masih mengalami kekosongan posisi jabatan strategis yakni Direktur Utama.
Hal ini tentunya turut berpengaruh terhadap kinerja BUMN.
Nah, yang jadi pertanyaan, apakah perusahaan plat merah membutuhkan sosok seperti Ahok?
Untuk membahasnya bergabung bersama kami Toto Pranoto, Direktur Eksekutif Lembaga Manajemen FEB UI sekaligus pengamat BUMN.
Pak Toto, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Pak Toto, ini ramai diperdebatkan kalau sosok Ahok digadang-gadang menduduki posisi strategis di BUMN.
Pak Toto sempat punya prediksi ini nggak sih?
Ya, sebenarnya saya agak surprise juga ya.
Tapi saya kira surprise itu juga sebetulnya bukan hal yang luar biasa juga.
Karena mungkin dilihat dari pengalaman-pengalaman sebelumnya Pak Ahok mungkin sebagai gubernur, sebagai pejabat publik ya.
Mungkin hal-hal yang sudah dilakukan mungkin bisa dilakukan juga hal yang sama mungkin di BUMN.
Atau di korporasi, siapa tahu juga mungkin punya dampak yang signifikan.
Mungkin itu pemikirannya mungkin ya.
Nah, kita tahu ada 4 BUMN yang saat ini mengalami kekosongan pada posisi direkturnya, posisi strategis.
Ada empat, ada Inalum, kemudian ada PLN, ada Mandiri dan juga BTN.
Kalau Pak Toto melihat dari karakter dan juga latar belakang Ahok, background Ahok di beberapa perusahaan dan juga Gubernur DKI Jakarta.
Ya, jadi saya melihatnya begini, BUMN itu ada dalam kategori menurut saya adalah BUMN yang memang dia secara industrinya diatur dengan sangat ketat, rigid.
Misalnya di banking begitu ya.
Lalu ada juga BUMN yang memang mungkin membutuhkan suatu model pengaturan di mana pengaturan terhadap kompetensinya tidak akan serigid seperti di perbankan misalnya.
Misalnya dari BUMN yang tadi disebutkan yang lain tadi.
Jadi saya pikir kalau untuk kategori di mana model Pak Ahok itu.
Saya lihat pada saat duduk sebagai gubernur di Jakarta misalnya.
Dia kan banyak membuat katakanlah terobosan-terobosan birokrasi atau memotong birokrasi dan seterusnya ya.
Mungkin dalam rangka percepatan, dalam rangka efisiensi atau juga bahkan membawa inovasi baru.
Jadi untuk hal-hal semacam ini saya kira mungkin model kepemimpinan yang cocok adalah pada model nature.
Di mana BUMN itu relatif pada model di mana apa namanya keputusan untuk melakukan.
Katakanlah tindakan.
Efisiensi itu menjadi suatu prioritas misalnya ya.
Jadi dalam soal-soal seperti itu misalnya.
Katakanlah kita ada satu yang kosong di PLN misalnya ya.
PLN itu kan satu BUMN yang dia tugasnya itu saya kira ada bukan cuma sekedar satu.
Mencari profit, tapi juga dia harus menjalankan fungsi-fungsi public service obligation ya.
Atau PSO begitu ya.
Nah, untuk fungsi-fungsi PSO itu kan yang paling penting sebetulnya adalah.
Bagaimana supaya itu bisa dikelola dengan suatu tingkat efisiensi yang tinggi misalnya ya.
Atau juga bagaimana itu bisa dikelola dengan memberikan katakanlah tingkat kenyamanan kepada customer itu makin tinggi juga.
Nah, dalam konteks ini mungkin dibutuhkan banyak sekali terobosan atau inovasi misalnya ya.
Yang bisa dikerjakan.
Seperti yang mungkin dulu dikerjakan Pak Ahok saat menjabat sebagai gubernur di DKI misalnya.
Dengan memotong birokrasi atau membuat inovasi inovasi baru dan seterusnya.
Ya mungkin itu cocok pada saat nanti dia akan misalnya diminta untuk membantu sebagai seorang CEO.
Di PLN ya.
Bagaimana membereskan supaya aspek pelayanannya PSO-nya PLN itu bisa menjadi semakin baik.
Semakin dinamis lah, kurang lebih begitu ya.
Jadi model-model itu mungkin sesuai dengan apa yang pernah dia kerjakan selama memimpin DKI.
Mungkin agak cocok dengan model-model korporasi BUMN.
Di mana membutuhkan juga terobosan terobosan inovasi baru dalam hal pelayanan publiknya misalnya.
Oke, tapi kalau dari pantauan Pak Toto sendiri selama mungkin 2 atau 3 tahun terakhir.
Yang cukup memberikan terobosan baru dalam sistem manajemennya.
Dan itu harusnya bisa dicontoh begitu dengan BUMN lainnya di sektor lainnya.
Ya, saya kira beberapa contoh seperti itu mungkin sudah bisa kelihatan ya.
Misalnya dulu kita pernah punya case-nya kereta api misalnya ya.
Kereta api itu pada saat mulai sebelum Pak Yonan masuk.
Misalnya itu kan kondisinya rugi.
Pelayanannya boleh dibilang juga tidak terlalu baik.
Tapi dengan model seorang Yonan.
Misalnya dia masuk, kemudian dia melakukan perubahan-perubahan.
Transformasi total begitu ya.
Maka kemudian kinerja kereta api itu bisa berubah dengan cukup drastis begitu ya.
Sekarang orang mungkin tidak banyak lagi komplain misalnya terhadap pelayanan kereta penumpang atau kereta barang.
Kemudian juga tingkat terhadap katakanlah features.
Produk yang ditawarkan juga semakin baik.
Dan kemudian secara korporasi kereta api itu bisa tumbuh sekarang menjadi salah satu BUMN yang cukup excellence lah misalnya ya.
Jadi ini adalah contoh-contoh di mana kemudian transformasi yang dilakukan oleh seorang leaders gitu.
Bisa membuat ke arah perbaikan.
Kepada kondisi korporasi BUMN-nya misalnya ya.
Contoh-contoh yang lain juga mungkin yang lain ada.
Saya kira jadi model-model seperti ini bisa memberikan suatu inspirasi ya.
Bahwa seorang leaders baru bisa saja memberikan sentuhan baru.
Dan kemudian memberikan dampak positif lah terhadap kinerja BUMN-nya misalnya.
Oke, kalau tadi Pak Toto menyinggung soal leaders.
Terus menyebut nama Ignatius Jonan.
Kita tahu mungkin ada persamaan ya dari Yonan dan juga Ahok.
Sama-sama tegas dua-duanya ya, sama-sama agak keras mungkin ya.
Nah, kalau ngomongin soal posisi direksi yang sangat krusial bagi sebuah perusahaan.
Karakter ini dibutuhkan nggak sih oleh seorang pemimpin di BUMN?
Atau karakter lain apa lagi yang dibutuhkan oleh seseorang di BUMN?
Ya betul, jadi saya kira kita harus memahami karakteristik BUMN ya.
BUMN itu mungkin tidak terlalu persis sama juga dengan korporasi swasta lah misalnya ya.
Karena BUMN secara garis besar kan dia punya sebetulnya dua fungsi utama ya.
Satu fungsi utama memang dia harus katakanlah mengenerate profit begitu.
Kedua juga dia punya fungsi pelayanan publik ya atau PSO tadi ya.
Jadi seorang leaders di BUMN itu bagaimana dia bisa melakukan kombinasi keduanya dengan tepat.
Sehingga keberlangsungan perusahaan yang bisa terjaga karena dia making money bisa.
Tapi di sisi lain juga pelayanan dia kepada publik juga bisa dilakukan.
Jadi idealnya dua-duanya bisa dikerjakan bersama gitu ya.
Kedua, environment BUMN itu kan juga stakeholdersnya luas.

sehingga juga membutuhkan mungkin semua semua yang bisa dikerjakan bersama gitu ya
Agak fleksibel tapi butuh ketegasan.
Jadi dalam konteks semacam ini saya kira memang integritas itu menjadi sesuatu yang cukup penting lah ya.
Bagaimana seorang leaders kemudian dia bisa menjalankan kepemimpinannya dengan efektif.
Karena semua orang dalam perusahaan, dalam BUMN-nya melihat bahwa memang figur pemimpin ini bisa dijadikan sebagai suatu contoh.
Sebagai suatu panutan karena memang dia sudah memberikan.

Suatu bentuk di mana integritas itu menjadi suatu hal yang penting.
Barulah kalau sudah tumbuh kepercayaan itu, pada saat dia akan melakukan transformasi transformasi berikutnya.
Mungkin itu akan jauh lebih mudah dilakukan.
Karena orang tahu bahwa pemimpin ini memang ingin melakukan suatu perubahan yang sifatnya cukup drastis lah begitu ya.
Dan orang percaya bahwa dengan program yang ditawarkan.
Maka itu kemudian bisa membawa perusahaan menuju suatu era yang lebih baik.
Jadi pada saat trust itu muncul, maka kemudian orang akan follow ya.
Sehingga transformasi-transformasi lainnya itu bisa dijalankan dengan mungkin jauh lebih mudah setelah ada trust tadi misalnya.
Menarik sekali kalau misalnya kita bayangkan nantinya Ahok jika wacana ini akan benar-benar terjadi begitu.
Kita lihat terobosan apa sih yang akan dilakukan seorang Ahok melihat rekam jejaknya dulu di Gubernur DKI Jakarta.
Banyak sekali terobosan yang ia buat ya.
Pak Toto Pranoto, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.